Provinsi DKI Jakarta kembali mendapat predikat penilaian wajar tanpa pengecualian atau WTP.
Atas hasil audit dari Badan Pemeriksa Keuangan BPK Senin siang.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku bersyukur lantaran penilaian wajar tanpa pengecualian.
Merupakan bentuk prestasi yang mampu diraih selama 4 kali berturut-turut.
Menurutnya hasil ini merupakan bentuk konsistensi aparat Pemprov DKI Jakarta.
Untuk memastikan bahwa seluruh pelaksanaan tata kelola keuangan di lingkungan Pemprov DKI Jakarta.
Dijalankan dengan baik dan benar.
Empat kali bukanlah hal yang sederhana.
Karena ini mencerminkan konsistensi untuk terus-menerus menjalankan perbaikan.
Kita berharap tahun-tahun ke depan perbaikan juga akan terus kita bisa lakukan dengan sebaik-baiknya.
Sehingga WTP menjadi.
Tradisi di Jakarta.
Bahwa WTP adalah kewajaran.